Terima kasih Anda masih bersama kami di Redaksi Siang.
Seorang pelaku penjamretan nekat menceburkan diri ke Kalisunter.
Setelah dikepung warga di Jalan Inspeksi Kali Sunter, Koja, Jakarta Utara pada Jumat siang.
Pelaku akhirnya dievakuasi petugas kepolisian setelah 2 jam berada di kali.
Seorang pelaku penjamretan nekat menceburkan diri ke Kalisunter.
Di Jalan Inspeksi Kalisuntar Koja, Jakarta Utara pada Jumat siang.
Pelaku nekat menceburkan diri ke kali karena dikejar-kejar warga.
Di mana sebelumnya pelaku menjamret kalung seorang ibu di RSUD Koja.
Warga mengejar pelaku sepanjang 2 km sambil meneriaki pelaku.
Saat di jalan inspeksi Kalisuntar, pelaku terjatuh dari motornya.
Lantaran ketakutan, pelaku sempat mengancam warga dengan sebilah golok dan terjun ke Kalisunter.
Setelah 2 jam berada di kali, pelaku akhirnya dievakuasi petugas kepolisian.
Yang langsung membawa pelaku ke Mapolres Metro Jakarta Utara.
Bawa senjata tajam, Dek?
Bawa senjata tajam pas sudah nyampe sini.
Pas motornya jatuh dia mau melindungi diri kali, keluarin satu.
Pas udah sampai sini, motor jatuh dia nggak kembali nyebur lagi. Dia nyebur ke

Sementara pihak kepolisian mengaku patroli rutin dilakukan di wilayah yang rawan aksi kejahatan jalanan.
Di rumah sakit depan rumah sakit Koja itu tadi.
Kejar, kejar sampai sini lah.
Pas ketepatan di sini ada anggota Reskrim yang sedang patroli.
Terjebak.
Takut, akhirnya dia udah ketangkep basah, loncatlah ke kali sini.
Pihak kepolisian sudah diinstruksikan untuk memberikan tindakan tegas dan terukur kepada pelaku kejahatan jalanan.
Demi menjaga ketertiban dan keamanan kota.
Gunawan Sugro, Jakarta.